Dan pemindahan 16 narapidana kasus terorisme ke seluruh lapas di Indonesia dilakukan secara sembunyi-sembunyi Rabu malam.
Dari 16 napi itu, satu napi yang dipindahkan ke lapas kelas 2A Palangkaraya diduga merupakan jaringan Santoso.
Inilah pesawat Lion Air jurusan Jakarta Palangkaraya yang baru saja tiba di Bandara Tjilik Riwut Palangkaraya Rabu malam.
Dari ratusan penumpang tersebut ada beberapa petugas kepolisian dan kejaksaan yang membawa salah satu narapidana teroris bernama Kaharudin alias Didin, 37 tahun yang berasal dari Bima, Nusa Tenggara Barat.
Dari gambar yang berhasil diambil salah satu jurnalis foto, Didin yang digiring beberapa petugas menggunakan jaket warna hitam dan peci warna coklat.
Kepala Bidang Pembinaan Kemenkumham Kalimantan Tengah Sarbiaman Purba membenarkan adanya pemindahan Didin ke Lapas kelas 2A Palangkaraya.
Dari mana sebelumnya dipindahnya?
Pak, apa lapas kita sudah memiliki sel tahanan khusus untuk teroris, Pak? Khusus, Pak.
Sebenarnya belum Pak Kalapas, tapi karena ini perintah dari pimpinan kita, dari Pak Dirjen ditempatkan di Lapas Palangkaraya, ya harus kita terima.
Setelah berada di dalam lapas Palangkaraya, Didin akan dimasukkan ke ruang khusus.
Dan untuk sementara waktu tidak boleh membaur dengan napi lainnya.
Waktu pembinaan itu juga turut campur juga dari Polda, terus dari Jakarta juga berapa bulan sekali mesti ngecek di sini bagaimana perkembangannya.
Kalau memang nanti ada indikasi ke sana kan juga cepat kita pindahkan ke tempat yang lebih memenuhi syarat.
Didin divonis 7 tahun penjara karena terbukti melakukan pembunuhan dengan cara menembak salah satu anggota kepolisian di Bima,
Tenggara Barat pada 2014 lalu. Samsudinur.